Aku mau minta kamu buat periksa HP-nya Boy.
Aku nggak mau tahu.
Harus dari SMS, BBM, Line chat, semuanya, WhatsApp, apa pun itu.
Dari siapa pun keluar dan masuknya.
Oke, Bebek Yan Yan.
Waduh, jangan gitu dong, Bebep.
Apalagi ke boy.
Kalau ke Angel aku masih bisa ngelakuinnya.
Tapi kalau ke Boy.
Aduh, aku gak bisa, Bebep.
Kan itu privasinya si Boy.
Aku gak berhak buat ngeliat ngeliat itu.
Gak, kalau kamu gak mau, kita putus.
Kamu bukan pacar aku.
Kamu mau selalu gitu sih.
Ya udah kalau gitu kita cerai.
Kita kan belum kawin.
Kal, please banget.
Jangan gampang kepancing ya.
Gue gak mau sampai lo kena.
Kal, mau cemilan gue gak?
Enak kok, gue gak penyakitan juga.
Nanti pulang sekolah bareng sama gue ya.
Gue mau ngajak lo makan siang.
Gak keberatan kan?
Enggak kok, justru gue seneng banget.
Ya udah, ntar siang pulang sekolah.

bandung bandung bandung
Aden, iya motor mobilnya, Den, busna. Bandung, Bandung, Bandung, Bandung, Bandung, Bandung, Bandung, Bandung.
Bandung, Bandung. Ya, Bang, Bandung.
Bang, ada dusta di sini.
Den, selama bibi di lembur.
Jaga dirinya, hati-hati.
Kade omat ulah uih.
Wah, ganteng banget.
Pasti dulu ibu nikah sama bule ya.
Si ibu mah juga si Diman.
Anak mah majikan saya, Ibu.
Tapi baik banget, Bu.
Kayak anak sendiri.
Kayak emak sama anak gitu.
Teu aya ieu na teh.
Teh ke orang tuanya juga.
Eta budak teh.
Kalian mesti tahu.
Haikal ngajakin gue lunch.
Gue doain yang terbaik.
Lo yang ngajakin dia dinner ke rumah lo.
Tapi bentar deh.
Kalian gak ada yang ngerasa aneh?
Karena gue tahu persis Haikal tuh orang yang kayak gimana.
Dan gue tahu kalau Haikal tuh suka banget sama Raya.
Dan gue cuma takutnya.
Haikal tiba-tiba ngajak lo lunch ini karena ada sesuatu yang dia mau tahu.
Iya bener juga ya.
Kayaknya Haikal sengaja ngajak si Cindy lunch.
Karena dia mau cari tahu tentang Raya dan Mondi.
Ya lo jangan sampai keceplosan aja ya.
Iya, bener banget, bener banget.
Pasti warrior sama serigala perang lagi.
Jadi jangan keceplosan ya.
Kalian tenang aja, keles.
Kalau urusan jaga rahasia.
Kuping kanan sama kiri gue juga gak bakal gue kasih tahu.
Jadi mereka nggak denger.
Orang lo aja taunya dari kuping lo sendiri, Cindy.
Ya Allah, lo tuh banget sih.
Enggak lah, udah deh pokoknya.
Jangan sampai keceplosan, jangan sampai lo salah ngomong ya.
Dan sebagai teman yang baik,
Gue pasti doain supaya temen gue nih dapat yang terbaik.
Dan semoga aja suatu hari nanti.
Haikal bisa berubah hatinya terus jadi cinta banget sama lo, Sin.
Cindy, aduh jangan kenceng-kenceng dong.
Malu tahu tuh diliatin orang-orang.
Ada apa, ada apa?
Kan tadi panggil-panggil aku.
Siapa juga yang manggilin lo?
Orang tadi teriak-teriak kok panggil nama aku Amin.

oke ya itu deh mas udah beres deh
Sekarang Reva deh.
Nih Reva, kita kayaknya beneran deh.
Harus ngecek si Angel sama si Boy itu beneran pacaran apa enggak.
Lo emang gak penasaran apa?
Iya, penasaran sih.
Tapi gimana caranya?
Kita periksa aja HP-nya Boy sama Angel.
Kan biasanya kalau orang pacaran.
Pasti ada SMS mesra-mesra gitu deh.
Gue suruh Ian aja gimana?
Sur, telepon Bebek Pianian.
Bebep, kamu di mana?
Kita ketemuan ya sekarang di taman sekolah.
Urgent, oke sekarang.
Dah. Yaudah, ketemuan dulu.
Bebek, aku mau minta kamu buat periksa HP-nya Boy.
Aku nggak mau tahu.
Harus dari SMS, BBM, line chat, semuanya, WhatsApp, apa pun itu.
Dari siapa pun keluar dan masuknya.
Waduh, jangan gitu dong, Bebep.
Kalau ke Angel aku masih bisa ngelakuinnya.
Tapi kalau ke Boy, aduh, aku gak bisa, Bebep.
Kan itu privasinya si Boy.
Aku gak berhak buat ngeliat-ngeliat itu.
Kalau kamu nggak mau, kita putus.
Kamu bukan pacar aku.
Kamu mau selalu gitu sih.
Ya udah kalau gitu kita cerai ya.
Kita kan belum kawin.
Oh iya ya. Enggak.
Balik lagi ke awal.
Demi cinta aku padamu.
Apa pun akan aku lakukan.
Yang penting kamu jangan putusin aku ya.
Gitu dong bebek aku.
Lucu banget sih kamu udah ya.
Kita kerjain Angel yuk.
Kerjain gimana sih?
Kita bajak handphonenya Boy.
Terus kita BBM ke Angel.
Seolah itu BBM dikirim dari Boy.
Dari kita.
Angel pasti nanti kegeeran.
Aku mau minta kamu buat periksa HP-nya Boy.
Aku nggak mau tahu.
Harus dari SMS, BBM, Line chat, semuanya, WhatsApp, apa pun itu.
Dari siapa pun keluar dan masuknya.
Waduh, jangan gitu dong, Bebep.
Kalau ke Angel aku masih bisa ngelakuinnya.
Tapi kalau ke Boy, aduh aku gak bisa, Bebep.
Kan itu privasinya si Boy.
Aku gak berhak buat ngeliat ngeliat itu.
Kalau kamu nggak mau, kita putus.
Gue diancam putus sama Meli kalau gue nggak lihat BBM atau SMS-nya Boy.
Yang keluar maupun yang masuk.
Kok dicek sih?
Di HP-nya Boy itu ada pesan dari Angel atau enggak?